Ratusan warga Kampung Sawah Indah, Pulo Gebang, Cakung, Jakarta Timur.
Berunjuk rasa di depan kantor Wali Kota Jakarta Timur.
Menolak rencana pengosongan lahan oleh pihak kurator.
Yang diduga ada keterlibatan mafia tanah.
Sementara itu ratusan buruh mendatangi pabrik semen PT Solusi Bangun Indonesia.
Di Kabupaten Tuban, Jawa Timur, Kamis siang menolak PHK.
Terhadap salah seorang pekerja.
Karena keputusan pihak PHK dinilai cacat secara hukum.
Setelah sempat menolak surat somasi pengosongan tanah dari kurator,
Warga Kampung Sawah Indah, Pulau Gebang, Cakung, Jakarta Timur.
Kamis pagi melakukan unjuk rasa di depan kantor Wali Kota Jakarta Timur.
Warga menuntut pemberantasan mafia tanah atas lahan yang mereka tempati saat ini.
Dugaan keterlibatan mafia tanah ini muncul setelah pihak kurator.
Menunjukkan sertifikat hak guna bangunan dengan nomor sama.
Dengan luas tanah yang berbeda.
Kuasa hukum warga berencana mendorong Menteri Agraria.
Dan Kepala Badan Pertanahan Nasional.
Untuk menginvestigasi penerbitan sertifikat HGB nomor 1.
188 dengan sertifikat dengan nomor yang sama milik warga.
Intinya bahwa ini ada sertifikat yang harus diteliti.
Diinvestigasi lebih jauh.
Kami juga sudah sampaikan.
Ya mohon ini aparat-aparat yang bisa terkait penegak hukum.
Menindaklanjuti ini.
Apakah ada dugaan di sini mafia tanah selanjutnya?
Ini nanti akan dilihat perkembangan dan penyelidikan, penyidikan dan sebagainya.
Ratusan buruh mendatangi pabrik semen PT Solusi Bangun Indonesia.
Di Kabupaten Tuban, Jawa Timur, Kamis siang.
Massa yang tergabung dalam Serikat Pekerja Ring 1 tersebut.
Berunjuk rasa menolak PHK terhadap salah seorang pekerja.
Mereka menilai keputusan PHK itu cacat hukum.
Pekerja yang bekerja di bawah subkontraktor PT Sederhana Jaya Utama tersebut.
Tiba-tiba diberhentikan tanpa diberi teguran atau surat peringatan.
Bapak Fatkur dipecat tanpa prosedural.
Yaitu tanpa adanya jenjang SP1, SP2 maupun SP.
Nah, itu kami anggap cacat secara hukum.
Maka kami menuntut untuk Bapak Fatkur ini dipekerjakan kembali.
Setelah berunjuk rasa selama 1 jam,
Pihak perusahaan bersedia menemui perwakilan buruh.
Sempat terjadi dialog antara kedua belah pihak.
Namun hingga 2 jam beradu argumen,
Kedua belah pihak belum menemukan kesepakatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.